Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mei, kalau Luki datang, cepat hubungin aku di handphone atau di kantor, ya? Memangnya ada apa, Mas?
Tidak ada apa-apa. Oh iya, tadi saya melihat berita di TV, ditemukan seorang mayat lelaki gendut.
Sudah membusuk, Mas. Iya. Ya sudah, Mei. Jangan lupa pesanku tadi ya. Oh ya, Den. Mungkin mulai
Malam ini saya tidak tinggal lagi di rumah kamu. Kenapa? Kamu sudah berbaikan dengan istri kamu? Tidak, tidak. Saya mau
Cari kontrakan aja, Den. Lalu, Anissa? Kalau nanti ditemukan, saya akan mengajak dia tinggal bareng.
Sama saya. Kalau boleh tahu, di mana alamat kontrakan kamu? Saya masih nyari, Den.
Insya Allah, aku akan bantu mencari informasi tentang kontrakan untuk seorang manajer seperti kamu dan seorang
Sahabatku. Bisa aja kamu. Tapi sebelumnya terima kasih ya. Sekarang saya jalan dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh ya, Luk. Iya, Den. Bajumu? Nanti malam saya akan ambil di rumah kamu ya. Oke.
Sampai nanti malam. Jaga diri kamu baik-baik. Makasih, Den. Lapor, Dan. Ya, ada apa? Kami baru dapat berita mengenai mayat.
Laki-laki berbadan gemuk dan sudah membusuk. Segera lakukan penyelidikan. Laksanakan. Laksanakan. Saya mau tanya.
Sama kemudian, apa hukumannya bagi orang yang membuang mayat? Maksud kamu membuang mayat bagaimana?
Apakah seseorang menemukan mayat lalu dibuang, atau orang tersebut membuang mayat setelah dibunuh? Orang itu membuang mayat yang mati terbunuh karena diancam.

Dasar ya laki-laki nggak berguna kamu. Kamu ninggalin istrimu tercinta. Apa salah saya?
Saya ini Pak RT. Jangan, Lin. Kamu perempuan iblis ya. Kamu yang ngerebut suamiku, ya kan?
Sih kamu? Hah? Lina, aku nih Yohana. Aku kakak ipar kamu. Yohana, jelek amat sih kamu, Yohana. Pesek, jelek, juga cantikan aku. Lin, kamu tahu nggak di mana

Kurang lebih 10 hari gitu. Sekarang Pak Luki di mana? Wah, saya tidak tahu. Kalau gitu saya permisi ya, Pak, Bu. Oh iya.

Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mei, kalau Luki datang, cepat hubungin aku di handphone atau di kantor, ya. Memangnya ada apa, Mas?
Tidak ada apa-apa. Oh iya, tadi saya melihat berita di TV, ditemukan seorang mayat lelaki gendut.
Sudah membusuk, Mas. Iya. Ya sudah, Mei. Jangan lupa pesanku tadi ya. Insya Allah.
Hati-hati ya, Mas. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa mungkin? Di mana? Kok nggak ada sih? Astagfirullahaladzim. Ya apa, Pak? Enggak, Pak. Tadi banyak polisi di sini. Soalnya ada mayat laki-laki, gendut, sudah membusuk, nggak dikenalin, bau.

Tidak jadi nanti malam.
Sepertinya enggak, Den. Sekarang aja.
Oke, terima kasih ya, Den.